Jepang Naruhito rencananya akan mengunjungi Candi Borobudur di Kabupaten Magelang, Jawa Tengah pada Kamis.
Terkait dengan agenda kunjungan kenegaraan tersebut, pihak pengelola Taman Wisata Candi Borobudur akan menutup sementara jam pelayanan bagi pengunjung yang hendak berwisata ke candi peninggalan dinasti Syailendra tersebut.
Kaisar Jepang Naruhito akan melakukan kunjungan ke Candi Borobudur yang berada di Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Kunjungan ini dijadwalkan pada Kamis.
Selama kunjungan kenegaraan Kaisar Jepang ke candi peninggalan dinasti Sailendra ini,
Pihak pengelola Taman Wisata Candi Borobudur akan menutup sementara Candi Borobudur bagi wisatawan.
Yaitu mulai pukul 6 pagi dan akan dibuka kembali pada pukul.
10. Bahwa pada saat adanya kunjungan tamu kenegaraan ini, kunjungan wisatawan ke Candi Borobudur akan ditutup dari pagi 06.00 sampai dengan pukul 10.
Nah, ini kunjungan wisatawan secara reguler akan selama
Jam tersebut akan kita tutup untuk sementara, kemudian akan kita buka kembali pada pukul 10.
Segala persiapan telah dilakukan oleh pihak pengelola Taman Wisata Candi Borobudur.
Dari mulai koordinasi dengan kedutaan Jepang yang berada di Indonesia hingga pengamanan VVIP dan alur kedatangan aparat bersama TNI dan Polri.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.
Rukun tetangga dan rukun warga atau biasa disingkat sebagai RT dan RW merupakan peringkat atau perangkat organisasi terkecil di masyarakat.
Sistem ini diadopsi dari sistem Tonarigumi dan Azaz Yokai di masa penjajahan Jepang, namun memiliki peran yang berbeda dengan RT dan RW saat ini.
Penjajahan Jepang di Indonesia adalah adanya sistem RT dan RW atau rukun tetangga dan rukun warga. Nah, kira-kira warga Kota Bandung tahu nggak ya sejarah RT dan RW di Indonesia? Sejarah pembentukan rukun tetangga atau RT dan rukun warga atau RW memang tidak banyak diketahui.
Masyarakat. Menurut sejarawan sekaligus pendiri komunitas Histori.
Indonesia, Asep Kambali, sebenarnya konsep RT dan RW sudah ada sejak zaman Belanda. Namun pemerintah
Jepang membakukan dan meresmikan sistem tersebut dengan nama Tonarigumi, dipimpin oleh seorang Kumiko, serta Azazyokai yang dipimpin oleh seorang
Jepang ini saya dengar itu bahwa dimulai dengan ada RT RW. Saya kira kalau di luar negeri kan nggak ada ini, gitu. Saya kira ya itu di luar negeri bahkan lurah.
Jepang lebih banyak dipergunakan untuk kepentingan politik dan pertahanan.
Jadi di level sampai level kampung gitu ya, berapa orang dan berapa laki-lakinya, dan itu harus membantu. Nah, itu ada koordinator. Jadi koordinator-koordinator ini jadi kayak ya tadi rukun tetangga itu, tapi istilahnya bukan rukun.
Jepang ya. Tapi dia semacam semacam apa ya, kepala kampung gitu ya. Sebenarnya zaman Jepang ini menurut saya istilah ini.
Zaman dulu saya belum menemukan ini resmi atau tidak, tapi kurang lebih dulu tuh juga ada tahapan gitu. Berbeda dengan saat zaman penjajahan.
Jepang, jabatan ketua RT dan ketua RW saat ini memang tidak masuk sebagai bagian dari aparatur sipil negara, sehingga tidak.
Gaji. Namun banyak di antara mereka yang menjabat dalam waktu yang lama atas dasar keikhlasan. Kepentingan daripada sistem RT RW ini ya, di level rendahnya adalah RT, di level tingginya adalah RW.
Gabungan dari beberapa RT sebenarnya kepentingan utamanya untuk pengelolaan politik ya, intelijen, untuk pengawasan, dan memang secara struktural RT ya atau Kumiko ini kemudian diberikan wewenang ya untuk mengatur masyarakat, dan sistem ini memungkinkan RT ini menjadi pekerja.
Pekerjaan dia sebagai birokrat gitu ya di level paling rendah. Mungkin berbeda dengan sekarang, siapa yang mau menjadi RT itu harus berkorban waktu, tenaga, biaya dan lain sebagainya untuk ngurusin warga ya. Bagi masyarakat, keberadaan RT dan RW masih
Sangat relevan hingga saat ini, sehingga warisan.
Jepang ini masih perlu dipertahankan. Namun mereka juga berharap petugas di tingkat RT dan RW mendapatkan apresiasi lebih dari pemerintah.